Kamu benar-benar tidak bisa diremehkan.
Kalian tidak tahu tingginya gunung.
Penguasa Gunung Gede.
Memang namamu sudah terdengar di telinga kami.
Tapi aku tidak percaya.
Kau sehebat seperti yang disebut-sebut orang.
Aku ingin tahu sehebat apa dia.
tidak ada yang menolongmu
ternyata dia benar benar sakti
daripada kita mati gonyol disini
Ayo.
Pak Kiai.
tidak ada yang menolongmu
tidak ada yang menolongmu
Di sini.
Aku tidak tahu kenapa kamu bisa di sini tanpa pengawasan.
Tapi sekarang kamu akan menjadi milikku.
Tanda apa lagi itu?
Itu kujang kembarnya.
Aku harus menangkapnya.
Dari mana kau dapatkan pusaka ini, Argadana?
Dari Tatar Pasundan.
Setiap aku mendengar keberadaan sebuah pusaka sakti.
Segera aku datang.
Kau benar-benar beruntung.
Ini bukan pusaka sembarangan.
Ah, Cemeti Sakti Sodolanan.
di video selanjutnya
di video selanjutnya
di video selanjutnya
Aku baru melihat seperti ini sekarang.
Tapi aku sudah mendengar kehebatannya dari puluhan tahun yang lalu.
Kau akan berpikir ulang.
Jika hendak berkhianat kepadaku, Nyai.
Kau
Kau
kau akan selalu bersikap anda
Tombak ini bisa.
Berani-beraninya kamu mencegah.
Namaku Gagak Lumayung.
Siapa Nyai sebenarnya?
Kenapa Nyai ingin menguasai kuda kembar itu?
Itu bukan urusan kamu.
Sebaiknya kamu pergi.
Nyai, kujang itu bukan milikmu.
Nyai mengambil sesuatu yang bukan milik Nyai.
Pantas saja kamu berani mencegahku.
Ternyata kamu mempunyai ilmu kanuragan yang cukup lumayan.
Tapi kamu jangan besar kepala, bocah.
Aku belum menunjukkan kehebatan jurusku.
Aku
Aku
Aku
Kamu benar-benar tidak bisa diremehkan.
Kau harus tunduk kepadaku. Oh.
Ini Cakra Kemukus.
Ini untuk keberuntungan dan kekayaan.
Keris setan kober.
Apa aku tidak salah lihat?
Itu adalah pusaka keris setan kober.
Dan pusaka itu akan membuatku setara.
Dengan kujang kembar.
Kau benar, Argadana.
Keris setan kober.
Sama aura dahsyatnya.
Seperti kujang kembar.
Tapi aku belum puas, Nyai.
Sebelum aku mendapatkan pusaka Kujang.

Aku akan menang.
Dan mengumpulkan pusaka lainnya.
Untuk memastikan Siliwangi.
Bertekuk lutut di bawah.
untuk memastikan siliwangi

Aku
bertekuk lutut di bawah kaki
Kau pun tahu.
Jika aku menyatukan 10 pusaka.
Maka aku tidak akan dapat terkalahkan.
Akan menguasai dunia ini.
Tidak akan lama lagi Argadana.
Setelah kau memiliki pusaka Pajajaran itu.
Kalau pusaka yang lain itu gampang kau dapatkan.
Dan kau tidak akan ter.